Ada apa dengan kalian?
Siapa itu Paman Soma Somi?
Ya, aku tidak kenal.
Maaf Kanjeng, warga kita sedang terserang wabah penyakit.
Wabah penyakit. Yang benar.
Segera atasi, jangan sampai wabah penyakit itu meluas.
Kita mau diapain sih?
Aduh, kita.
Ini kalau dibakar dagingnya juga ndak enak.
Digoreng juga ndak enak.
Iya, darah kita juga udah habis sama nyamuk.
Buka mulut kalian.
Sam, jangan mau, Sam.
Colong sama aduh.
Ini minumannya kok nggak ada manis-manisnya.
Berani-berani kamu ya.
Tahan.
anak lu aku terluka
Aku sudah menghilangkan ingatan mereka.
Mereka sudah menjadi pengikutku.
Kami.
Sini lah.
Hei! Sini! Jangan lari!
Ada apa ini?
Serahkan anak ini.
Apa yang Bapak inginkan dari gadis ini?
Kamu jangan ikut campur.
Dia itu anak saya.
Jadi mau saya apakan?
Itu urusan saya.
Jadi saya peringatkan sekali lagi.
Kalian cepat pergi dari sini.
Tolong Tuan, saya ingin dijadikan tumbal.
Kamu mau dijadikan tumbal?
Agar kampung ini makmur, Tuan.
Terima kasih, Tuan.
Kita harus berbicara kepada warga.
Kita harus merebut Surti kembali.
Karena Surti adalah harapan kita.
Untuk mencapai kemakmuran.
Baik, Kang. Ayo. Ayo. Hentikan! Astagfirullahaladzim. Ada
Soma Sami itu sekarang sudah menjadi anak buahku.
Habisi dia.
Mudah-mudahan kita dapat obatnya ya.
Ini obat untuk Menuk.
Nak, ini obatnya.
Biar cepat sembuh.
Badannya makin panas.
Terus kita harus bagaimana, Le?
Aku juga nggak tahu.
Mendingan kita berdoa untuk kesehatan Menuk.
Afwaja.